Edi, jalan yuk.
Pak Haji, Pak Odi mau buka puasa di sini apa enggak?
Haji Murad sama Pak Odi mau buka di masjid.
Engkong pinjam pensil sama buku tulis.
Nyatet biar bisa dibawa.
Eh, lu mau ke mana?
Katanya Pak Haji mau minjem pensil.
Itu di kuping lu apa? Iya, lupa.
Iya, tapi kan jalannya jauh, Mak.
Capek, aus, gak ada minum.
Tat, Nabi kita aja dulu puasa jalan kakinya jauh.
Kuat, kagak capek.
Kan kita manusia, Mak, bukan nabi.
Eh, puasa kagak boleh dijadiin alesan.
Gara-gara capek, pengen tidur siang.
Gara gara aus, pengen naik mobil.
Lagian juga bentar lagi udah buka puasa, udah sabar ayo.
Pak Haji, kolaknya dua ya.
Ah, enggak ah, satu aja.
Enggak, aku mau gorengan aja.
Ya udah, gorengannya juga deh, Pak.
Katanya mau diet.
Sekalian buat sahur. Iya.
Loh, Bu, kok kolaknya cuma dua?
Ibu marah ya sama bapak.
Kolaknya cuma satu nih.
Kamu mau nggak, Put? Mau deh.
hmm mau deh
Mau beli kolak.
Laras mau sekalian dibeliin gak?
Ini Laras sudah beli?
Oh, Cimot telat dong.
Ya udah, Laras duluan ya.
Buka puasa di masjid. Bobi juga nggak buka puasa di sini. Mau buka
Laras. Nggak jadi deh. Bobby buka puasanya di sini aja sama Mama.
Cie. Kenapa? Jadi kamu pilih siapa? Maksudnya? Ya kamu pilih yang tadi atau yang suka main ke
Rumah kamu itu anak SMA. Emangnya baju dipilih-pilih? Oh, cie.
Makanya lain kali kalau ngomong tuh jangan ngasal.
Tadi saya lihat mertua sama istri kamu pergi. Yang.
Kamu nggak dikasih tahu? Kagak. Eh, bohong batal lu. Iya, gua dikasih tahu. Mereka mau buka bersama.
Di rumah saudara. Terus kamu buka puasa sendirian atuh. Gampang lah, ntar makan bubur.
Si Dedi aja. Lu jadi bujangan dong. Nyari bubur sendiri, terus makan sendiri. Kayak kamu ya, Pur.
Beli sendiri, makan.
Gue. Ulu ulu Haji, kenapa disimpan di peci? Kalau nanti Pak Haji lupa, gimana mau lihatnya tuh? Oh iya.
Edi, jalan yuk.
Bilang sama bapakmu, ibu mau ikutan basar.
Ibu pengen ikutan bazar.
Ikutan bazar. Bu, kalau mau ikutan bazar, bayarnya berapa? Bilang lagi sama bapakmu, bayarnya itu 300.
Buat 3 hari. Pak, Bagas capek ngomong bolak-balik. Bapak aja ya ngomong sendiri sama.
Erot, bangun lu. Ntar marbotnya bingung lu kagak dateng. Nah, gitu atuh Ji. Ayo dah, tak keburu bedug lagi.
Eh. Mau ke mana lu?
Bapak ada ide. Gimana kalau ibu ikutan belajarnya patungan sama teman ibu supaya modalnya nggak.
Terlalu besar. Nah, terus ibu ngejualin kue mertuanya Ojak aja, kuenya Mae. Nah, jadi ibu nggak repot-repot bikin.
Gue. Hehehe. Yang benar, Pak.
Ya bener lah. Kalau ibu beneran mau ikutan bazar, monggo. Aduh, Bapak ki apik tenan. Baik.
Banget gemes. Gemes akeh, Pak. Aduh, sakit, Bu. Gemes. Apike Bapak iki. Baik banget. Lu kagak.
Balik, malu ntar nungguin kolaknya tuh. Ntar ah, Pak Haji, saya males di rumah.
Lele.
Iya, gua ogah. Gua buka.
Puasanya di rumah aja. Bagus dah.
Tis, lo buka puasa di mana ntar?
Belum tahu, Jak.
Pur, beli cendol dong.